Pasca banjir bandang luapan Sungai Dinoyo di Jember, Jawa Timur pekan lalu, warga perumahan
Bumi Mangli, Kecamatan Kaliwates, membersihkan rumah mereka dari sampah lumpur dan bongkahan
Batu yang terbawa arus pada Minggu siang. BPBD Jember mencatat ada 3 korban, satu di antaranya
Meninggal dunia terseret arus, satu orang berhasil diselamatkan dan seorang lagi masih dalam proses.
Pencarian. Banjir, kalau air datang seperti bah itu sudah. Hingga Minggu malam, BPBD Jember
Mencatat ada sekitar 150 rumah terkena dampak banjir bandang Kali Dinoyo yang tersebar di
Tiga kecamatan yakni Kaliwates, Rambipuji, dan Panti. Hujan deras yang mengguyur Kabupaten Sumedang.
Mengakibatkan longsor dan banjir di dua desa, yaitu Desa Kertaharja dan Desa Tanjung Mulya,
Kecamatan Tanjungkerta, Sumedang, Jawa Barat. Hujan deras juga membuat tembok penahan tebing
Di Dusun Cinungku, Desa Tanjung Mulia roboh hingga menutup saluran air di Dusun Cinungku. Hingga Minggu
Sore, petugas Jabursilan atau Jaga Lembur Sisi Jalan, Kecamatan Tanjung Kerta masih mendata jumlah
Korban terkena dampak banjir bandang dan longsor. Kondisi kawasan desa Hujan lebat di kawasan
Pegunungan Selatan di wilayah Kabupaten Mojokerto menyebabkan ratusan rumah di Desa Ngarjo, Kecamatan
Mojoanyar, Kabupaten Mojokerto terendam banjir pada Minggu malam. Selain rumah, banjir juga merendam
Sejumlah fasilitas umum seperti masjid dan sekolah. Diketahui ketinggian air rata-rata 50 cm.
Sawahnya hampir 60 hektar itu hancur itu. Benih-benih yang baru disemai.
Sejumlah warga di lokasi yang terkena dampak banjir dan longsor yang melanda Kota Jayapura.
Mulai melakukan pembersihan pada hari Minggu. Seperti di Pasar Yotefa Abepura, Perumahan.
Organda Padang Bulan dan kawasan SMU 4 Entrop Distrik Jayapura Selatan, Kota Jayapura. Sementara
Empat posko untuk bantuan bahan pokok, pakaian layak, serta tim dokter telah disiapkan.
Oh, tapi sekarang udah listriknya gimana? Masih mati.

Mudah-mudahan ini cuaca kondusif, tidak turun hujan lagi. Meski ketinggian banjir di perumahan Organda pada